Posisi Wakil Gubernur DKI Jakarta yang hingga saat ini kosong akan segera diisi oleh dua kandidat yang berasal dari partai pengusung PKS.
Sempat kosong selama sekitar 8 bulan, posisi Wakil Gubernur DKI akan segera terisi.
Lambatnya penentuan wakil gubernur disebabkan adanya pemilu presiden dan legislatif.
Selepas pemilu, penentuan wakil gubernur akan segera dilakukan karena Anies Baswedan sangat perlu pendamping untuk berbagi tugas.
Jadi tahapannya dari partai pengusung kan sudah menyampaikan surat ke Pak Gubernur. Pak Gubernur kemudian menyampaikan kepada Ketua DPRD.
Dan DPRD membahas ya, melalui rapat pimpinan gabungan.
Setelah dirapatkan, kemudian kami juga dalam rapat pimpinan gabungan.
Mengundang dari Kemendagri untuk bisa memberikan penjelasan bagaimana tata cara untuk pelaksanaan pemilihan wakil gubernur.
Nah, dari hasil pertemuan memang kita sudah sepakati harus ada pansus. Ya.
Nah, pansus ini yang memang sekarang sedang dibentuk.
Nah, selanjutnya dari pansus nanti.
Akan mempersiapkan segala sesuatunya yang berkaitan tentang masalah tata tertib.
Ya, panitia pemilihan. Selanjutnya.